Lantas apa saja sejauh ini yang dapat kita ketahui soal temuan pneumonia Tiongkok itu?
Tapi konsultasi itu tidak mengikat.
Kalau lagi di depan seperti ini, dia standby karena lagi dibujuk pakai makanan.
Soalnya dulu gue ikonik, badannya gede gitu kan.
Saat ini sudah harus lebih makmur gitu.
Prediksi sudah bisa dilakukan untuk heat wave itu sendiri.